Kementerian Keuangan akan memanggil pejabat Direktorat Jenderal Pajak atas kasus anaknya yang ditetapkan sebagai tersangka dugaan kasus penganiayaan terhadap anak di bawah umur di Pesanggrahan, Jakarta Selatan.
Selain mengecam tindakan kekerasan tersebut, Kemenkeu juga mengecam keras sikap pamer harta serta gaya hidup mewah yang bertentangan dengan prinsip integritas Kemenkeu.
Kementerian Keuangan mengecam keras tindak kekerasan yang dilakukan oleh anak dari salah satu pegawai Ditjen Pajak.
Kami menyatakan prihatin, berempati kepada korban, dan memastikan Kementerian Keuangan juga mengecam sikap pamer harta, termasuk gaya hidup mewah yang ditampilkan sehingga bertentangan dengan prinsip integritas di Kementerian.
Untuk itu, kami juga sudah punya mekanisme pengawasan melalui pelaporan LHKPN dan juga ALPA yang akan menjadi mekanisme pengawasan dan monitoring kekayaan dari para pegawai.
Saat ini, untuk meneguhkan integritas, kami sedang melakukan proses pemanggilan kepada yang bersangkutan untuk diperiksa.
Tentu hasilnya nanti akan diinformasikan sesuai dengan hasil pemeriksaan.
Kami berkomitmen untuk terus menjaga integritas dengan menerapkan kode etik, whistleblowing system, dan juga pengawasan kepada seluruh pegawai.